Akan kuhancurkan kalian berkeping-keping.
Terimalah darah segar persembahan kami.
Ternyata mereka menyembah Kalawangsa.
Kita harus menghentikannya, Kanjeng Sunan.
Ini perbuatan yang musyrik.
Tidak dengan cara seperti itu.
Kita harus membor dulu dengan masyarakat.
Hanya akan mempersulit kita.
Lalu apa yang harus kita lakukan, Kanjeng Sunan?
Kita harus berdoa.
Agar mereka semua.
Diampuni oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Yang telah tersesat dari jalanmu.
Ke jalan yang lurus.
Dan sadarkanlah mereka.
Dari ajaran-ajaran sesat.
Maksudku. Ayo. Sudah banyak perubahan.
Sepertinya aku ketinggalan banyak.
Apa yang kau lakukan di tempat ini, manusia?
Aku ke sini hanya ingin bersenang-senang.
Ngotor-ngotorin.
Saja.
Sudah lama tidak bertarung.
Tahun masih kaku.
Mulutmu lebih besar dari kekuatanmu.
Jangan senang dulu kalian.
Akan kuhancurkan kalian berkeping-keping.
Kanjeng.
Prabu. Lama kita tak berjumpa, Patih.
Sepertinya kesaktianmu sudah berkurang, Adinata.
Boleh aku bertanya tentang Adipati Tunggul dan Senopati Mahesa itu?
Jangan bicara sembarangan, Lokajaya.
Di desa ini tidak ada yang berani membicarakannya.
Karena sekali berani membicarakannya tentang mereka, penderitaan.
Prajurit Kadipaten akan langsung menangkap.
Ya, bahaya itu.
Maaf, tapi membicarakannya bukan berarti menjelekkan namanya, bukan?
Peraturan di sini ya begitu.
Karena yang memimpin mereka.
Selama 2 tahun memimpin Janitra didampingi.
Bersama Senopati Mahesa.
Bukankah itu sikap yang tidak baik?
Bagaimana mungkin warga di sini bisa memilih seorang pemimpin seperti itu?
Jadi dia itu telah melengserkan kepemimpinan ayahnya.
Sebenarnya masyarakat di sini.
Sama tatanan kepemimpinan ayahnya.
Menurunkan secara paksa dengan sengaja.
Dulu, sewaktu ayah Adipati Tunggul masih memimpin di Kadipaten,
Tempat ini adalah kadipaten yang makmur.
Semua warga berbahagia.
Kerja yang bagus, Senopati.
Terima kasih Gusti Adipati atas sanjungannya.
Dan ini semua.
Untuk kekuasaan Gusti Adipati.
Kematian ayah Adipati Tunggul.
Yang tiba-tiba itu membuat warga terkejut dan bersedih.
Untuk semua penduduk Kadipaten Janitra.
Kalian dengarkan baik-baik.
Adipati Tunggul memimpin kadipaten.
Hal pertama yang Adipati Tunggul lakukan.
Ketika menaikkan upeti.
Hal itu membuat hasil panen para warga hanya cukup untuk membayar pajak. Keputusan ini telah dibuat setelah hasil sidang dan diplatokan Inggris.
Dan siapa pun yang memberontak, membangkang, ataupun melawan, dijebloskan ke dalam penjara.
Para warga banyak yang tidak terima.
Namun karena kesaktian Senopati Mahesa, siapa pun yang tidak terima akan disiksa.
Hingga pada akhirnya, ya mereka mau membayar upeti tapi dengan sangat terpaksa.
Walah, banyak masyarakat di sini yang kelaparan melanda.
Kadipaten ini sudah acak-acakan.
Beberapa warga banyak yang mati gara-gara kelaparan.
Apa Adipati Tunggul itu orang yang sakti mandraguna?
Yang sakti mandraguna itu Mahesa orang kepercayaannya.
Nah, Adipati Tungkul memanfaatkan kesaktian Mahesa.
Sepertinya Senopati itu juga memanfaatkan Adipati Tunggul untuk mendapatkan jabatan.
Ini membahayakan aku dan keluargaku.
Ya sudah, kita kembali bekerja.
Baiklah, Kanjeng Gusti.
Tunggu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.